Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memberikan informasi peringatan dini adanya pasang maksimum air laut di beberapa wilayah perairan Indonesia pada 19 hingga 22 Januari.
Fenomena ini dipengaruhi adanya supermoon yang disertai bulan purnama.
Menurut keterangan Prakirawan Maritim BMKG, fenomena supermoon di mana posisi perigi atau jarak terdekat bulan terhadap bumi mengakibatkan pasang air laut maksimum.
Tidak hanya itu, fenomena bulan purnama juga menjadi salah satu faktor meningginya air pasang laut dan akan melakukan penyurutan paling terendah.
Masyarakat yang tinggal di kawasan pesisir pantai khususnya di wilayah pesisir Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, pesisir Pontianak, pesisir Makassar dan beberapa wilayah lain yang diperkirakan akan mengalami dampak dari pasang maksimum air laut.
Masyarakat diimbau agar waspada terjadinya banjirop.
Disebabkan juga oleh adanya kejadian bulan purnama.
Di mana di saat bulan purnama ini pasang air laut itu berada pada posisi yang paling tinggi dan surut yang paling rendah.
Ya, mungkin pada wilayah-wilayah pesisir ya, yang seperti kita ketahui adanya banjir rob, nah, seperti itu.
Kemungkinan ada beberapa wilayah yang kami perkirakan akan terjadi banjirop.
Seperti wilayah-wilayah yang sebelumnya sudah apa?
Pernah terdampak banjir rob di wilayah pesisir utara Jakarta, wilayah pesisir utara Jawa Tengah, wilayah pesisir Jawa Timur, lalu Pontianak, lalu pesisir Makassar.
Wilayah yang kami perkirakan dan ada wilayah-wilayah lain yang menurut apa yang kemungkinan ada juga potensi seperti itu.
Sehingga masyarakat diharapkan waspada.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.